Sarapan apa, Dewi?
Bubur ayam, Dewi.
Mas Dharma tahu enggak bedanya bubur sama bibir?
Itu di dapur sudah Dewi siapin sarapan buat Mas Dharma.
Sarapan apa, Dewi?
Kenapa Dewi?
Sebenarnya Habibah udah move on belum ya dari lu ya?
Kalau emang belum, Ang.
Kesian bener tuh orang.
Padahal Rohmat itu kalau menurut gue sudah mengharapkan sesuatu dari Habibah.
Terus dialog gua apa lagi?
Seorang ibu tidak akan pernah menghalangi kebahagiaan anaknya sendiri.
Bahkan seorang ibu rela mengorbankan.
Kebahagiaan dirinya sendiri demi kebahagiaan anaknya.
Ndak ada seorang ibu itu.
Itu ada ibunya Bu Ani.
Iya, gue.
itu ada calon ibunya bu ani
Itu calon mertua Ismet.
Berhenti dulu apa?
Calon ibu mertuanya Ismet.
Bahwasanya Ismet datang ke sini mau bersungguh-sungguh karena Ismet mau menikah sama Bu Ani.
Maka dari itu, Ismet mau bertanya kepada ibunya Bu Ani.
Calon ibu mertuanya Ismet.
Bahwasanya Ismet datang ke sini mau bersungguh-sungguh karena Ismet mau cepet-cepet menikah sama ibunya Bu Ani.
Masa mau nikah sama ibunya?
Kira-kira kapan dilaksanakannya, hari apa, bulan apa, tanggal berapa, tempatnya di mana?
Lu udah seneng aja, belum juga dijawab, malu-maluin aja lu.
Kira-kira kapan dilaksanakannya? Tanggal apa, bulan apa?
Tanggal apa, bulan apa, tahun berapa, jam berapa? Ya, Emang.